Pilkada 2020 ini menjadi penting ya Bang Frits dan juga Mbak Titi, karena ini berkaitan langsung dengan kita, kemudian demokrasi kita yang kita akan hadapi di pilkada dan juga potensi-potensi kerawanan yang perlu diantisipasi. Early warning tadi kalau Bang Frits katakan. Jadi dari beberapa daerah sudah dipetakan Bang Frits, ada kemudian yang level provinsi, Pilgub, ada yang Pilwakot, ada yang kabupaten, pemilihan bupati begitu ya. Ada daerah berbeda-beda ya, level paling parah dan juga paling rendah. Ini apa dari karakteristiknya kah atau dari seperti apa?
Sebenarnya ini kan sebuah penelitian bersifat statistik. Jadi dasar teorinya ada dan dasar teori itulah kenapa muncul empat dimensi tersebut.
Dan ternyata kan itu masuk level 1 sampai level 6 dan ada angkanya kenapa seseorang itu masuk level 1, 2, kenapa dia sedang dan tinggi.
Dan kalau kita melihat kenapa kombinasi antara keempat dimensi.
Itulah kenapa dia bisa masuk dalam rawan tinggi atau rawan sedang misalnya.
Jadi misalnya kalau misalnya kayak contoh misalnya Sulawesi Utara dia mencapai yang paling tinggi misalnya.
Dia angkanya 86,42 dari semua.
Kalau kita melihat apakah misalnya pada saat konteks sosialnya, bagaimana peran daripada penyelenggara negaranya atau ASN.
Kemudian kita melihat bagaimana pelaksanaan keamanannya pada saat pemilu kemarin. Apakah ada konflik atau tidak.
Soal relasi kuasa atau.
Kualitas penyelenggara.
Melihat apakah kemarin tuh adakah dia punya APSU-nya? Apakah ada anggota penyelenggara yang kena DKPP misalnya?
Itu kan juga menjadi hitungan kenapa dia tinggi.
Jadi pada saat yang lainnya angkanya tinggi, jadi terakhirnya dia bisa menjadi tinggi.
Dan pada saat yang angka yang lain dia rendah, dia bisa akan membuat mempengaruhi dia akan masuk pada sedang dan tinggi.
Kebetulan pada saat kita untuk seluruh provinsi yang akan berpilkada tahun 2000.
Semua itu masuk.
Dalam kategori tinggi.
Oke, sebetulnya semuanya checklist ya, semuanya masuk ke empat itu ya.
Tapi daerah tertentu yang kemudian diukur paling tinggi atau bagaimana?
Jadi memang terakhir dari angka-angka itu kemudian bisa diurutkan lah siapa yang paling tinggi dan siapa yang paling rendah. Oke.
Termasuk ketika soal kabupaten dan juga kota.
Ini ya, Bang Frits ya, mungkin Anda juga bisa jelaskan.
Ini Kabupaten Manokwari paling tinggi, Mamuju, dan seterusnya dan seterusnya.
Ini juga diukur dari data yang sama, dimensi yang sama.
Bagaimana pengalaman di pilkada sebelumnya.
Pilkada kemarin sebelumnya Manokwari itu ada kerusuhan gitu.
Memang kalau kita lihat dia punya checklistnya.
Di sini memang checklist ini apakah ada kerusuhan kecil atau besar dianggap sama gitu loh.
Tapi kan kita bisa melihat bahwa ini sebuah yang besar atau sebuah kerusuhan yang meluas.
Atau kita bisa melihat bagaimana kota Makassar misalnya.
Kita bisa melihat bagaimana diskursus yang terjadi pada saat pasangan satu calon harus berhadapan dengan.
Itu kan juga diskursusnya terjadi.
Jadi gabungan di antara keempat dimensi itulah yang membuat kenapa kita bisa menemukan dia tinggi atau sedang.
Tapi sekali lagi bahwa ini adalah prediksi dari yang sudah terjadi untuk melihat ke depan dengan harapan semoga itu tidak terjadi.
Tapi juga tetap perlu kita antisipasi begitu ya.
Mbak Titi, tadi Bang Frits katakan ini kan temuan-temuan yang dia dapat dari lapangan ya.
Dari apa yang terjadi di pilkada sebelumnya.
Kondisi pemilu kita apakah memang cukup parah kah Mbak Titi?
Bahwa ada kasus kasus politik uang yang terus saja terjadi.
Apakah memang itu juga yang perlu melihat sejauh ini, Mbak?
Sebelum menjawab itu, yang membedakan indeks kerawanan pemilu 2020 yang dibuat oleh Bawaslu ini.
Dengan indeks-indeks yang lain, sebut saja soal indeks demokrasi.
Atau kemudian Corruption Perception Index.
Itu kan mengukur sesuatu yang memang terjadi pada tahun sebelumnya.
Dengan berbagai variabel lalu dapatlah hasilnya.
Kalau yang di sini yang diukur itu praktik sebelumnya untuk memproyeksi ke depan dan mengantisipasi.
Jadi apa yang diproyeksikan itu baru akan bisa terlihat.
Ketika kemudian proses yang akan kita jalani itu berlangsung, apa namanya pilkada?
Nah, oleh karena itu apa yang diukur karena dia proyeksi.
Bukan sesuatu yang sudah betul-betul menilai keadaan.
Sebelumnya itu bisa terjadi, bisa tidak.
Karena kan pilkadanya belum jalan nih.
Pilkadanya baru September.
Dan proses tahapan itu masih.
Sedang berlangsung. Maka nih.
Indeks ini akan bernilai kalau.
Bawaslu bisa melahirkan strategi.
Pengawasan yang efektif. Penegak
Hukum bisa melakukan antisipasi antisipasi.
Atas potensi pelanggaran yang terjadi.
Bisa mengambil peran untuk terlibat.
Di dalam pengawasan dan partisipasi.
Media juga bisa kemudian mengikut.
Mengantisipasi. Jadi yang diperlukan.
Adalah satu pendalaman.
Yang kedua, bagaimana mengajak.
Keterlibatan para pemangku kepentingan.
Untuk ambil bagian karena yang kita
Harapkan kerawanan ini nggak terjadi nih.
Pilkada itu berjalan dengan baik kan.
Walaupun kalau dia.
Pun tetap terjadi, kita sudah.
Punya antisipasi untuk.
Kemudian tidak membuat itu menjadi lebih buruk gitu.
Nah, kenapa ini?
Kalau kita lihat dari isu isu.
Strategis potensi kerawanannya.
Sebenarnya ini isu yang berulang.
Apa sih yang baru netralitas ASN?
Tetap sama. Bahkan di 2018.

Kasus kalau saya tidak salah.
Lalu kemudian politik uang.
Begitu ya. Penyakit lama ya, Penyakit lama, mahar.
Politik dan lain sebagainya.
Manipulasi suara tetap terjadi.
Walaupun katanya penyelenggara bekerja.
Di ruang seperti akuarium.
Nah, ini kontribusi.
Oleh banyak hal. Satu yang paling
Itu belum sepenuhnya terinternalisasi.
Demokrasi itu tidak terinternalisasi.
Dalam aktor aktor yang.
Berkompetisi secara penuh.
Makanya praktik-praktik curang itu masih menjadi pilihan.
Yang kedua, instrumen hukum.
Juga ikut berkontribusi. Sebagai contoh.
Semua orang tahu bahwa.
Mahar politik itu ada.
Makanya ada yang bilang seperti kentut.
Terasa baunya tidak bisa ditangkap.
Wujudnya. Karena kenapa?
Karena ada batasan instrumen hukum.
Untuk melakukan penindakan.
Ada yang mengaku menerima uang.
Ada yang mengaku memberi uang.
Tetapi kenapa tidak bisa berlanjut?
Karena perangkat hukumnya.
Menyaratkan terlalu banyak hal.
Yang akhirnya tidak bisa dipenuhi.
Misalnya dia kan nggak dapat tiket pencalonan.
Padahal undang-undang mengatur.
Baru bisa dihukum kalau dia dapat.
Tiket pencalonan. Orang yang ngaku.
Memberi uang kan baru berani kalau dia gagal.
Dapat tiket kan gitu. Jadi.
Kalau dapat tiket nggak jadi ngaku.
Jadi kontribusi kerangka hukum.
Legal frameworknya juga.
Berdampak pada kenapa kerawanan.
Itu tetap terjadi. Lalu yang kemudian.
Jalan pintas itu masih.
Menjadi perilaku para kontestan kita.
Nah, ini yang saya kira.
PR besar bagi partai politik.
Artinya aktor ini bisa partai politik,
Bisa juga kemudian kandidat kandidatnya sebenarnya.
Walaupun kalau kita lihat.
Sebagian besar dari.
Potensi kerawanan ini.
Dikontribusikan oleh partai politik.
Sebenarnya kalau kita.
Mau lihat akarnya gitu ya. Jadi.
Sebenarnya ini menjadi apa?
Pekerjaan rumah juga.
Bagi partai. Orientasinya.
Jangan cuma menang dong, tetapi.
Demokrasi kita juga martabat dan.
Integritasnya harus dijaga. Dan
Apa yang dihasilkan oleh Bawaslu ini.
Saya kira meskipun ini harus.
Tetap didalami. Ini.
Instrumen yang sangat luar biasa.
Yang bisa digunakan oleh semua pihak.
Masyarakat sipil bisa memanfaatkannya.
Untuk melihat ruang-ruang.
Mengerjakan semua. Dia bisa mengambil fokus.
Misal, oh kami ingin memantau birokrasi.
Kami ingin memantau praktik.
Politik uang di hari H.
Kami ingin memantau kampanye gitu.
Karena titik rawannya lebih teridentifikasi.
Media juga demikian.
Media bisa membantu menyoroti.
Potensi-potensi kerawanan ini.
Sehingga bersama-sama kita bisa mencegah.
Jadi strategi pengawasan yang tadi.
Di mention oleh Mbak Titi.
Strategi pengawasan Bawaslu bagaimana?
Kemudian setelah tahu ada ini.
Untuk bisa supaya apa yang.
Dikhawatirkan tidak terjadi bagaimana, Bang Frits?
Kita belajar dari pengalaman dua.
Kita melihat bahwa.
Memang banyak soal.
KSN kan kemudian dia ada misalnya mengatakan.
Ada 7 indikator.
Seorang ASN itu tidak.
Berdasarkan 7 indikator itu.
Sekarang kita masuk kepada
Indikator. Jadi misalnya.
Kalau dulu tuh.
Mengacu pada PP 53 dan juga.
PP 42 yang dijadikan dasar.
Apakah seorang ASN itu netral atau tidak.
Sekarang kita dalam pembahasan.
Bersama dengan KSN, kemudian.
BKN dan juga Menpan masuk kepada
Itu salah satu cara untuk agar.
Netralitas ASN itu tidak semakin lebih.
Lebih luas. Memang.
Proses penegakannya memang.
Tidak semudah yang dibayangkan, tapi bukan.
Berarti bahwa seluruh komponen.
Itu tidak belajar, tidak belajar.
Untuk agar bagaimana agar netralitas.
Itu tidak semakin berkembang.
Meskipun memang harus kita lihat.
Bahwa ini adalah mungkin bagian dari.
Proses pemilihan kepada
Dalam dari proses pemerintahan.
Sehingga cara-cara.
Lebih punya rekomendasinya.
Untuk dilaksanakan, bagaimana.
Menpan bisa lebih terlibat, kemudian kita.
Juga muncul surat SE dari.
Mendagri untuk agar.
Para ASN di dalam lingkungan.
Mendagri untuk juga bisa menjaga.
Netralitas. Jadi ada.
Sebenarnya yang dilakukan oleh berbagai.
Dalam rangka contoh ini, contoh di dalam.
Untuk soal netralitas ASN sehingga.
Mudah-mudahan yang terjadi tahun 2000.
dua ribu sembilan belas itu tidak terjadi lagi
pada saat pilih kada tahun dua ribu dua puluh
Oke, baik. Mbak Titi, nah ini untuk kemudian.
Pilkada kita bisa naik kelas lagi ya.
Selain tadi kita sudah bahas juga sebetulnya apa yang
Sistemnya kah atau kemudian pengawasannya?
Ini harus diapakan?
Sebenarnya barang ini agar lagi-lagi tidak.
Mengulang hal yang sama dan merusak.
IKP ini kan terus terus dikeluarkan.
Kan selalu ada, tapi kemudian ini terulang lagi, terulang lagi.
Apakah memang sangat sulit untuk
Keluar dari masalah-masalah isu-isu.
Tadi atau seperti apa? Tapi kita bahas nanti.
Mbak Titi dan juga Bang Frits di segmen terakhir dialog.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.